Aman, aman, denger aman, denger.
Denger apa, Amin?
Ada yang menjerit, aman.
Aduh, ini aman nih.
Itu mah lapar meureun.
Sama saya juga udah berteriak.
Bukannya kebetulan ini mah, Man.
Tidak ada yang lebih menyedihkan.
Dibandingkan tidak dikenal.
Dan dilupakan oleh keluarga sendiri.
Aku harus memikirkan.
Supaya Yunda Rara Santang yakin.
Kalau aku adalah adik.
aku akan mencari
Yunda kan suka bunga melati putih.
Mungkin dengan cara ini.
Dia akan mengenaliku.
Kami sangat berterima kasih.
Dengan bantuan ini nih Mas.
Ternyata aku salah.
Ini ternyata benar barang.
Aku hanya mengembalikannya saja.
Sekali lagi kami mengucapkan.
Terima kasih nih, Mas.
Bahwa aku adalah adikmu Kian Santang.
Aku akan buktikan bahwa aku adikmu, Kian Santang.
Aku tahu semua kesukaanmu.
Sampai kebiasaanmu waktu kecil.
Aku tahu Yunda sangat suka bunga melati putih.
Itu. Awas nih Mas ah. Hati-hati ah.
kalo dalla gempar
Nimas. Betul.
Tidak, aku tidak percaya denganmu.
Aku tunjukkan jurus-jurus khas yang hanya dimiliki oleh Kian Santang.
Kamu menghalangi perjalananku saja.
Yunda, izinkan aku memelukmu.
Mungkin dengan pelukan, kau bisa mengenaliku sebagai adikmu.
Hai.
Sudah.
Sebaiknya kita lanjutkan perjalanan kita.
Yunda, percayalah aku Kian Santang.
Ada serangan ulat bulu, Ki.
ada serangan ulat bulu kian
Ke sana. Ayo. Baik, Ki. Uluh uluh, eta geuning pada meninggal.
Ini teh.
Dari mana, Ki?
Tidak ada yang tahu, Nyai.
Bapak lari aja, Bapak.
Bapak lari aja.
Denger apa, Amin?
Ada yang menjerit, aman.
Siapa, Min? Siapa?
Aduh, ini aman nih.
Itu mah lapar meureun.
Sama, saya juga udah berteriak.
Bukannya kebetulan ini mah, Man.
Kita makan dulu yuk.
Kita masih memiliki.
Urusan yang sangat penting.
Perut paman berdua teh sudah lapar.
Heeh, nih Mas, Ki Amin udah berteriak.
Baiklah kalau begitu kita makan dulu.
Terima kasih, Nyimas.
Kamu mau berdagang ke mana tudang?
Jangan ke sana atuh, Dang.
Memangnya ada apa di sana?
Ari kamu tidak tahu, Dang.
Di kampung Cigorok teh lagi banyak wabah.
Semua warga diserang ratusan ulat.
Begitu kesentuh ulat langsung tewas.
Udah banyak korban, Dang.
Saya juga berencana untuk ke sana.
Jadi batal, Dang.
Kita harus segera ke Cigorok.
Untuk menyelamatkan para warga di sana.
Sebentar tuh, Nimas.
Baru juga satu huap atuh.
Betul, Nyimas.
Kalau begitu nanti Paman Aman dan Paman Amin.
Temui aku di sana.
Paman berdua menyusul aja tuh ya, Nyimas.
Aku berangkat duluan.
Tenang we atuh, aman lah.
Kita ngopi heula.
Udah kenyang, Amin?
Pada mau ke mana?
Uangnya di perempuan itu.
Uangnya di perempuan yang tadi ya?
Makanan yang sudah kalian makan.
Kenapa kampung ini aneh sekali?
Kenapa sangat sepi di sini?
Apa yang terjadi dengan kampung ini?
Saya pun merasa heran, Nyai Mas.
Kampung ini kenapa tiba-tiba diserang ulat oleh begitu banyak?
Sehingga penduduk banyak yang sakit.
Bahkan sampai meninggalnya.
Nyi Iroh seorang tabib yang sakti pun terkena penyakit itu, Paman.
Syukurlah aku mendapatkan air ini.
Aku bisa menyembuhkan warga yang terkena penyakit.
Ya Allah nih Mas.
Makasih nih, Mas.
Oh iya, terima kasih.
Mari atuh kita obatin yang lainnya, Nyai.